Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Presiden Joko Widodo akhirnya mempertimbangkan.
Untuk menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu atas revisi Undang-Undang KPK.
Pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang-undang yang dianggap melemahkan KPK. Presiden Joko Widodo mempertimbangkan untuk
Menerbitkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Perpu atas revisi Undang-Undang KPK. Hal itu disampaikan Jokowi usai bertemu dengan tokoh budaya dan masyarakat di Istana Merdeka pada Kamis sore. Jokowi menegaskan masih mengkalkulasi.

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk
pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk
pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk
Kepala Polri agar polisi menghadapi aksi demonstrasi dengan cara yang tidak represif. Namun jika sudah anarkistis, Presiden menyatakan tindakan tegas diperlukan. Nesia Megawati, Gregorius Bayu, CNN Indonesia. Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyebut Presiden Joko Widodo dan sejumlah partai pendukung sepakat menolak mengeluarkan Perpu KPK. Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Surya Paloh mengaku Presiden
pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk
Menimbang penerimaan politik. Nah, political exception dari partai politik. Nah, dari PDI Perjuangan sebetulnya bagaimana? Nah, jadi kalau sikap PDI Perjuangan itu sejak awal ya sampai sekarang ya, PDI itu ya selalu mendukung dan menjaga presiden, gitu ya, dan bagi kami selalu menyampaikan kepada presiden bahwa dalam situasi apa pun PDI Perjuangan itu adalah garda terdepan.

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk
pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk
pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

Perjuangan ini pasang badan kami untuk presiden, menjaga dan melindungi presiden. Itu sikap kami. Jadi nggak ada tekanan terhadap itu. Kami ingin katakan tadi umpama berkait dengan Perpu tadi ya, apa benar itu kewenangan yang diatur dalam konstitusi kita, Undang-Undang Dasar kita, presiden memiliki kewenangan untuk menerbitkan Perpu atas keadaan mendesak dan kegentingan. Iya. Yes, oke, itu hak subjektif.

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

Lumpuhkan gitu loh. Banyak struktur-struktur yang itu melemahkan. Pimpinan nih, memerintahkan penyidikan, dia bukan penyidik. Maka yang terjadi adalah yang hanya bisa memerintahkan penyidikan direktur-direktur. Oke. Itu lepas, pimpinan tuh kayak nggak punya kekuatan lagi di sini. Oke. Dan Dewan Pengawas bisa sampai masuk izin penggeledahan, izin penyitaan. Nggak ada, Mbak, di level KUHAP menggeledah, menyita izin ke Dewan Pengawas. Oke, itu sudah kondisi yang genting untuk KPK.

KPK itu kerja pemberantasannya korupsinya itu sirkus. Udahlah, kita ditipu aja selama ini. Saya tanggung jawab itu. Dari 100% itu paling 30%-nya itu yang benar, 70%-nya itu perkara sirkus semua itu. Maksud Anda gimana? Oke, perkara sirkus, Mas, katanya. Nah, jadi enggak. Ya kan diuji di pengadilan. Gimana? Enggak, jadi Pengadilan akan menguji semua bukti. Oke. Bertarung di pengadilan. lah makanya kalau begitu keputusan konstitusi itu bukan melalui Perpu. Bukan, ini ruang sidang PN, PT, dan Mahkamah Agung. Loh, tuh kan. Kalau sirkus ya, kalau emang tuduhannya nggak berdasar, kan bisa diuji di pra peradilan. Bukan, makanya. Ini sangat kuat loh, Mas, perkara Bang, perkara sirkus ini. Ya, memang sirkus, selama ini sirkus. Oke. Kita disajikan ini ya atraksi-atraksi, tahu kan sirkus itu kan? Ya gitu loh. Sirkusnya di mana? Apakah di OTT, apakah di

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

pertimbangan ini setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi undang undang kpk

Itu sudah menjadi kesepakatan antara pemerintah dan DPR. Karena itu dimasukkan ke dalam program legislasi nasional 5 tahun. Nah, program 5 tahun itu ya, yang 5 tahun ini nanti akan diturunkan per tahun. Ya, Oke. Nanti Setiap apa itu dia akan dilakukan ini. Dan itu nggak ada. Nah.
Pada tahun 2016 diadakan kesepakatan untuk memasukkan ini ke dalam agenda pembahasan ke legislasi di tahun 2017 dan di 2018 nanti.
Tetapi presiden pada saat itu meminta menunda pembahasannya.
Karena apa tadi?
Karena jangan juga dilupakan bahwa pada bulan November tahun 2015 pimpinan DPR, pimpinan KPK itu bertemu dengan Komisi 3.
Yang sudah dibantah oleh PLT pada saat itu. Itu bagaimana dibantah?
Itu kan anu resmi karena itu kan begini, itu pertanyaan. Jadi kan.
Jadi kalau kita, karena saya dulu pernah di Komnas HAM, jadi setiap kita mau.
Ada notulensinya lah.
Ada pertanyaan dulu.
Nanti waktu kita datang ke sana kita udah ada dengan jawaban.
Nah, yang saya lihat itu seperti itu.
Jadi dokumen yang diajukan pertanyaan dulu mereka menjawab.
Dan dengan alasan inilah Mbak Nana.
Itu dokumen resmi dan.
Tidak ada prolegnas prioritas pasal undang KPK.
Jadi ini jangan, maksud saya begini, ini.
Tiba-tiba nyelusup dia masuk.
Dokumen ini jangan dilecehkan.
Ini dokumen yang diketuk palunya oleh.
Oke, begini, begini. Ini sekarang revisinya sudah disahkan.
Kita kembali lagi ke skenario besarnya. Ada.
Dokumen yang itu menjadi dasar gitu.
Jangan ini disepelekan begitu saja.
Kalau dia prolegnas.
Ini revisinya sudah disahkan.
Kita jangan mundur lagi ke belakang.
Tapi yang akan kita bahas itu bagaimana sebetulnya bola ini sekarang political will-nya di tangan presiden.
Nah, ini kan demo mahasiswa terus berlanjut.
Kita punya pernyataan dari Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR periode lalu.
Bahwa demo mahasiswa itu tidak akan berakhir.
Sampai Presiden menerbitkan Perpu.
Mungkin kita bisa dengar bersama-sama.
Mereka akan memaksakan agar presiden memperpu undang-undang KPK.
Dan Presiden sudah menyatakan menolak kan?
Presiden menolak, tapi yang berikutnya akan diserang adalah presiden.
Saya tahu permainan ini ya.
Saya tahu mereka akan lumpuhkan presiden.
Sampai Presiden mengeluarkan Perpu mengesahkan Undang-Undang KPK lama.
Karena KPK itu elemen liar.
Yang bisa dikendalikan oleh mereka.
Udahlah, itu tesis saya begitu.
Saya udah tahu kok ini orang-orangnya.
Dia pakai itu.
Di dalam KPK mereka bikin partai.
Partai ini nggak bisa dikendalikan oleh pimpinan KPK.
Bahkan nggak bisa dikendalikan oleh Menpan.
Nggak bisa dikendalikan oleh presiden.
Ini dibilang katanya tadi mereka akan melumpuhkan presiden.
Sudah ada para pemainnya.
Ini dari elemen masyarakat sipil bagaimana melihatnya ini?
aksi demonstrasi dikatakan seperti itu
Pimpinan masih bisa mengendalikan kok.
Masih bisa memimpin lembaga ini.
Dan pimpinan kan konsultasi dengan DPR terus.
Bahkan diangket dan lain-lain.
Jadi saya bantah itu.
Jadi kalau pimpinan komisi itu gini, Mas.
Saya ini kan di Komisi 3 ya.
Mbak Nana juga kalau ngikutin rapat-rapat.
Itu ya kesimpulan rapat dengan Komisi 3 bersama KPK.
Tidak satu poin pun kesimpulan yang dibuat bersama itu ditindaklanjuti KPK.
Saya masih ingat betul dan dokumennya itu ada sampai kemudian risalah rapatnya saya buka semua.
Berkait dengan adanya konflik internal di KPK.
Supaya diselesaikan oleh pimpinan KPK.
Hari ini blur semuanya.
Terus kemudian bulan September 2017 juga.
Kita sudah ingatkan pengelolaan barang sitaan dan rampasan.
Tahu nggak kemarin?
Audit BPK terhadap KPK wajar dengan pengecualian dalam hal pengelolaan barang simpanan dan sitaan.
Rapat-rapat yang kami lakukan bersama KPK itu nggak pernah ditindaklanjuti.
Dan kami selalu mengingatkan karena begini.
Di KPK ini muncul itu bahwa dia yang memiliki otoritas yang paling benar.
Lembaga lain itu nggak benar.
Berarti tadi Anda mengamini apa yang disampaikan oleh Pak Fahri.
Bahwa ada skenario besar yang memang dirancang.
Bahwa ada tekanan massa untuk melumpuhkan presiden.
Itu menurut Anda?
Mendapat informasi dan membaca itu secara detail kepada DPR.
Dan tahu nggak?
Tentu ada.
Perubahan itu penting.
Tapi perubahannya seperti apa?
Ini akan lanjut lagi nanti.
Apa tolak revisi ini dengan menerbitkan perpu akan lanjut lagi. Apa?
Batalkan capim yang sudah dipilih.
Akan ke situ arahnya kalau menurut Anda?
Ini akan lanjut.
Nah, kita nggak ingin.
Kita harus lihat di lapangan.
Apa yang disuarakan di masyarakat, disuarakan di aksi-aksi, nggak ada itu.
Itu dituduhkan dibangun oleh buzzer-buzzer.
Diangkat di forum-forum.
Di lapangan saya nggak ada lihat itu. Kalau di aksi-aksi itu.
Coba dia lihat tuntutannya dengan jernih.
Itu nggak ada, Mbak.
Oke, itu Anda dapat informasi dari mana, Bang?
Anda bisa memberikan tuduhan yang sangat serius seperti itu juga tuduhan yang sangat keras.
Sumber informasi kami itu dari mana saja.
Dari mulai masyarakat di pinggir jalan, ya, karyawan kantoran, sampai kemudian institusi-institusi negara.
Ya kami kan harus jaga sumber kerahasiaan informasi kepada DPR.
Oke, Pak Ifdal, ini presiden berada di tengah-tengah.
Di sebelah kiri ini ada partai politik yang melakukan lobby untuk presiden tidak menerbitkan perpu.
Tapi di sisi lain di sebelah kanan itu ada rakyat yang kemudian berdemonstrasi berhari-hari untuk menekan presiden.
Ya, itu seperti yang saya sebutkan tadi kan.
Presiden akan mempertimbangkan seluruh desakan yang berasal.
Baik misalnya dari masyarakat ini ya.
Tentu tidak bisa semua diajak untuk mendiskusikan ini.
Karena itu semacam representasi lah katakan dalam tanda petik ya.
Diajak tokoh-tokoh untuk berbicara dengan presiden.
Untuk.
Mendengarkan apa sebetulnya yang menjadi aspirasi dari rekan-rekan mahasiswa dan masyarakat yang lain.
Yang terlibat dalam demonstrasi.
Termasuk dengan partai koalisi.
Nah, nanti pada saatnya akan diambil keputusan seperti apa.
Yang penting adalah presiden tentu ingin menunjukkan semangat dia untuk tetap berada di dalam garis pemberantasan korupsi.
Karena itu adalah amanat reformasi.
Yang Pak Jokowi ini kan juga bisa jadi presiden karena reformasi.
Oke, Pak Ifdal, berarti Presiden sudah mendengar dari dua sisi.
Dari partai politik dan juga dari rakyat.
Kira-kira presiden akan lebih condong ke mana sebetulnya?
Akan berdiri di sisi yang mana sebetulnya?
Itu yang menjadi pembahasan kita pada malam hari ini sebetulnya.
Ya itu ini.
Kan ini ada politiknya juga.
Jadi semua kebijakan publik itu kan memang lahir dari satu benturan kepentingan.
Dan nanti akan dilihat.
Kemudian kemanfaatan kepada masyarakat dan seterusnya.
Yang nanti pada saatnya akan diambil keputusan.
Karena kan perhelatan politik sedang berjalan ini.
Kita tahu di DPR sedang memilih pimpinan.
Memilih ketua MPR.
Dan badan kelengkapan di DPR juga belum terlaksana.
Jadi ini selesai dulu lah.
Jadi baru nanti di.
Artinya lagi ribut bagi-bagi kue lah, ribut-ribut.
Nah, itu menurut Mas Isnur.
Tapi artinya apakah ada kekhawatiran ya Pak Ifdal dari Presiden?
Bahwa jika ia menerbitkan perpu.
Kemudian dari partai nanti dari DPR.
Ini kan harus dikonsultasikan.
dan harus mendapatkan persetujuan dari dpr
Kan begini.
Kan tentu tidak bisa satu analisa aja yang didengar.
Misalnya tadi tentang apa yang dikhawatirkan oleh Mas Isnur itu.
Tentang bahwa undang-undang yang baru ini punya implikasi.
Akan mengurangi pekerjaan-pekerjaan.
Ketajaman dari kewenangan KPK.
Tapi kan ada pendapat guru besar yang lain tentang ini.
Jadi itu kan semua harus menjadi masukan dari presiden.
Untuk menilai yang mana nanti yang akan diputuskan.
Suara dari partai politik dari partai Anda ini bagaimana?
Karena revisi ini adalah bagian ya.
Bagian dari kita negara.
Memperkuat agenda pemberantasan korupsi.
Maka inilah revisi inilah yang harus kita jalankan.
Revisi undang undang ini.
Di sinilah kita memfungsikan seluruh instrumen hukum.
Penegakan hukum negara untuk melakukan tugas tugas pemberantasan korupsi.
Dia berada dalam satu kesatuan yang disebut integrated criminal justice system itu.
Dia terintegrasi dalam KUHAP.
Undang-undang tipikor dan lain-lain seperti itu.
Nah, jadi dia tidak boleh bekerja dengan cara sirkus lagi.
Yang itu tidak akan menyelesaikan agenda pemberantasan korupsi kita.
Adanya kerja KPK itu IPK kita segitu aja tuh indeks persepsi korupsi kita.
Korupsi masih banyak.
Caranya, cara memberantasnya begitu.
Dengan sirkus gitu loh.
Nah, maka di negara mana pun.
Nggak dibenahi.
Iya, itu harusnya KPK melakukan perbaikan sistem itu.
Bukan melakukan sirkus.
Ya sistem di pemerintahan.
Bukan begitu, Mas.
Di sinilah kita meletakkan membangun sistem tadi itu.
Sehingga kita memfungsikan seluruh instrumen penegakan hukum kita.
Ini kan KPK ini salah satu alat aja sebenarnya.
Alat kita dalam memberantas korupsi itu.

Jadi alat kita ini.
Ini alat sirkus sudah tumpul nih.
Cuma terjebak rutinitas aja udah.
Oke, berarti intinya.
Ini alatnya kita hebatkan lagi.
Dalam melakukan pemberantasan korupsi ini.
Alat ini menjadi makin hebat karena semua instrumen bergerak.
Dan juga KPK fokus dalam tugas-tugas pencegahan dan penindakan itu.
Bang, berarti PDI Perjuangan memandang presiden jangan mengeluarkan ataupun menerbitkan Perpu.
Kami di garda terdepan menjaga dan melindungi.
Apa itu?
Di garda terdepan kami menjaga dan melindungi presiden untuk konsisten dalam revisi melaksanakan.
Revisi Undang Undang.
Kalau presiden kemudian mengeluarkan perpu pada akhirnya apakah PDI Perjuangan akan tetap?
Mendukung presiden atau sudah siap untuk keluar dan melawan?
Kami menjaga dan melindungi presiden dari tekanan-tekanan yang menabrak rambu-rambu konstitusi.
PDI Perjuangan meyakini.
Presiden tidak akan mengeluarkan perpu?
pdi perjuangan meyakini presiden tidak akan mengeluarkan perpu
Menjaga presiden.
Dan melindungi presiden.
Menjaga dan melindungi presiden.
Ini agak ini ya.
Kami memastikan kepada presiden jangan keluarkan perpu.
jangan keluarkan perpu
Menjaga.
Kita akan di garda terdepan.
Menjaga dan melindungi presiden.
Dalam melaksanakan tugas konstitusi negara.
Yang fokus di isu anti korupsi.
Sudah merilis resmi.
Undang-undang yang terbaru ini keluar dari pakem gerakan anti korupsi di dunia.
Dan dia melemahkan KPK.
Hal yang sama juga dibaca oleh ribuan dosen sehingga mereka bergerak.
Pemberantasan korupsi.
Kita tidak tergantung dengan.
Indonesia pasti akan turun kembali IP anti korupsinya di mata dunia.
Karena bukan menguatkan ini undang-undang.
Dan dengan mudah dibaca oleh semua orang.
Harapannya apakah kemudian presiden mau mendengarkan aspirasi rakyat atau tersandra dengan
Nah, kalau soal harap.
Kalau soal harapan.
Kalau soal harapan, tadi saya bilang saya sudah hampir putus harapan kepada Pak Jokowi.
Masih ada waktu.
Mau mendengarkan suara masyarakat.
Tapi kalau ditanya apakah perlu?
Sebagai penyelamat untuk membangkitkan kembali KPK.
Dengan cara apa?
Bukan yang melemahkan.
Buka lagi pasal dengan sangat baik.
dengan sangat berhati hati
Melibatkan semua ahli.
Kalau emang ada penyakit di dalam.
Obati dengan yang benar.
Bukan penyakitnya adalah panu.
Tapi diamputasi kakinya.
Kita justru membangkitkan kembali spirit agenda pemberantasan korupsi kita ya.
Dengan revisi ini.
Itu namanya kerja udah mati.
Agenda pemberantasan korupsi kita itu tidak diukur dengan ininya internasional.
Karena di tiap negara.
Dengan kepentingan politisi.
Kalau dikatakan Pama.
Kita harus keluar dari kotak.
Kalau dukung KPK itu integritas, pro korupsi.
Partai politik itu, Mbak.
Terus kalau ada partai politik yang menginginkan revisi.
Terus dibilang pro koruptor.
Terus rakyat yang milih itu pro koruptor.
Kalau itu nggak ada pilihan.
Besarnya kita sudah dapat gambaran besar.
kalau itu tidak ada pilihan lain
Ifdal bilang bahwa presiden sedang menimbang.
Sudah mendengar dari suara partai.
Kemudian dari Suara Rakyat.
Dan pada waktunya Presiden akan memutuskan.
Tapi jangan lama-lama, Pak.
Karena ini demonstrasi berjalan terus.
Dan bolanya saat ini ada di presiden.
Semoga dia punya nurani yang kuat.
Oke, terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam ini.
Sangat seru sekali.
Dan kita nanti akan tunggu keputusan presiden seperti apa.
Dan perdebatan tentang perlu atau tidaknya diterbitkan Perpu Undang-Undang
Ternyata tidak hanya berkisar di persoalan teknis namun juga etis.
Apa yang menjadi perhatian masyarakat sipil dan istana tentang hal etis ini?
Kita saksikan usai jeda.